Usai menjalani laga kontra Sriwijaya FC di semifinal Piala Presiden 2018.
Bali United kembali akan bertanding pada hari ini.
Kali ini Serdadu Tridatu akan menjamu Yangon United.
Wakil dari Myanmar dalam laga penyisihan Grup G AFC Cup.
Jelang laga penyisihan grup G Piala Asia pada Selasa di Stadion Kapten I Wayan Dipta,
Gianyar, Bali, skuad Bali United menjalani official training pada Senin sore.
Fadil Sausu dan kolega menjalani latihan ringan sembari dilakukan pemantauan.
terhadap para pemain oleh tim pelatih usai laga hari Minggu.
Pelatih Bali United Widodo Cahyono Putro mengaku akan melakukan rotasi pemain di pertandingan Selasa.
Sesuai dengan kesiapan masing-masing pemain.
Memperoleh hasil yang maksimal, yaitu mengajarkan kita harus bisa memenangkan pertandingan. Jelas kalau rotasi kan nah itu terus yang dimainkan. Namanya rotasi pasti ada perputaran pemain. Ya, jadi kita lihat tingkat kelelahan pemain itu.
Jadi siapa yang memang sudah benar-benar lelah, kita istirahatkan.
Tapi siapa yang mau bermain, saya lihat juga kondisi mereka nanti di dalam official training.
Sementara tim tamu juga tidak ingin mendapatkan hasil yang sia-sia dalam lawatannya ke Pulau Dewata.
Pelatih tim berjuluk The Lions juga memasang target mencuri poin.
Meski mengetahui Bali United tidak diperkuat oleh Irfan Bachdim,
Tim asal Myanmar ini juga mewaspadai beberapa pemain Bali United.
Yangon United sebelumnya juga pernah melawan tim Indonesia lainnya.
Yaitu Persipura Jayapura dan Persibo Bojonegoro.
Namun tidak berhasil menang dalam kedua laga tersebut.
Pada Piala AFC 2018 ini, Bali United tergabung di Grup G.
Bersama Global Cebu Filipina, FCL Tan Hoa Vietnam, dan Yangon United Myanmar.
Nadang Risada Astika, Gianyar, Bali.